Rusdianto mengaku bingung ketika pembelian Pertalite dibatasi oleh petugas SPBU.
Pengemudi di Biro Perjalanan Rute Jakarta Yogyakarta ini mengaku.
Dalam sehari harus 2 hingga 3 kali mengisi kendaraannya dengan BBM Pertalite hingga penuh.
Untuk mengantar penumpang sampai tujuan.
Mereka bikin kebijakan beda-beda.
Seperti hari Jumat, saya malam itu berangkat ngisi di rest area Karawang Timur.
Masih tidak ada pembatasan.
Begitu sampai di Klaten, itu ada pembatasan hanya cukup 200 ribu.
Corporate Secretary Pertamina Patra Niaga Irto Ginting menjelaskan.
Pihaknya memang sedang melakukan uji coba pembatasan pembelian BBM.
Bersubsidi Pertalite sebesar 120 liter per hari sejak 1 September 2022.
Namun pembatasan tersebut berdasarkan jumlah liter pembelian, bukan nilai rupiah.
Irto menambahkan perbedaan pembatasan jumlah pembelian di SPBU bersifat situasional.
Dengan mempertimbangkan panjang antrean dan stok yang tersedia.
Saat ini kami sedang melakukan uji coba sistem dan infrastruktur di SPBU.
bagi yang diperhatikan ini adalah uji coba sistem dan infrastruktur di spbu
Code. Bisa langsung melakukan scan di SPBU saat mengisi BBM subsidi.
Sementara bagi yang belum terdaftar, akan dicatat nomor polisinya.
Irto mengimbau masyarakat segera melakukan registrasi secara mandiri melalui website My Pertamina.
Atau mendatangi SPBU yang membuka gerai pendaftaran.
Ketua Pengurus Harian YLKI Tulus Abadi mengatakan,
Pengendalian penyaluran BBM bersubsidi secara ketat seharusnya dilakukan setiap saat.
Baik saat harga minyak tinggi ataupun sebaliknya.
Subsidi tertutup dan tepat sasaran sebaiknya dilakukan untuk memberi efek keadilan.
Penggunaan BBM, apalagi yang bersubsidi, itu memang harus ada pembatasan yang ketat.
Karena kita harus berpikir jangka panjang untuk hal ini.
Yang menyangkut iklim global.
Ya, menyangkut pasokan minyak kita.
Yang sangat terbatas dan segala macam.
Wakil Ketua Komisi 7 DPR Edi Suparno berpendapat,
Kenaikan harga BBM pada awal September lalu dinilai belum mampu mengurangi konsumsi BBM bersubsidi.
Edi menambahkan 80% pengguna BBM bersubsidi adalah orang-orang yang tidak berhak.
Oleh karena itu, tidak ada cara lain bagi pemerintah kecuali melakukan pembatasan.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.